Samuel datang ke sini. Kalau bisa, kau pacarin dia. Kalau Karin nggak mau gimana, Pak? Samuel itu adalah anak klien Bapak yang membatalkan kerjasama secara sepihak. Wulan ditabrak, Om. Tadi kebetulan saya lewat. Dan saya bawa Wulan.
sampai jumpa di video selanjutnya
Bidadariku lemah dan terjatuh.
Ku ingin genggam tangannya yang lemah.
Kau ingin peluk raganya yang tak berdaya.
Bulan Purnama, bangunlah dengan binar matamu.
Berikan aku senyum jelitamu.
Jangan biarkan aku dalam sepi.
Karena kau adalah pelita hati.
Susan, Bobby udah nyampe nih.
Kok Susan?
Susan belum mandi, mandi dulu dong. Ya.
Ya pakai minyak wangi.
Jangan mau kalah sama kuburan baru.
Aduh, si Susan ngajak ketemuan di kuburan.
Siapa yang niup bulu kuduk nih?
Ini kuburan sepi bener dah.
Ada yang jual apa kek, asongan kek.
Siapa yang beli?
Di kuburan.
Nakut-nakutin aja.
Ngapain kucing di kuburan?
Aduh, Susan mana lagi nih orang?
Ma, Bobby takut, Ma.
Bobby takut, Mak.
Susan mana sih?
Serem amat nih di sini.
Gak ada siapa-siapa juga.
Ya!
Tabrak-tabrak aja lu.
Lu kenapa sih bangun tidur teriak-teriak?
Drama sinetron banget lu.
Emangnya kenapa sih tiba-tiba teriak begini?
Gue mimpi lagi di kuburan.
Ketemu sama boneka yang.
Gosongnya tuh kayak singkong bakar keju.
Bob, makanya nih gue kasih tauin.
Besok-besok sebelum tidur lu berdoa dulu makanya.
Lu nggak mimpi buruk.
Akhirnya datang juga.
Enggak kenapa-napa kok, Tante.
Duduk dulu, Sep.
Makanya sampai babak belur kayak gitu.
Rena, tolong ambilkan kotak P3K.
Om, tante gak usah.
Lagian juga tadi Karin udah ngobatin saya kok.
Kamu yakin, Sam?
nanti agak syusah dong
Jakarta International. Ya.
kau bad kunin aja
Om, tante.

yang ini gini pak
Buru-buru.
Iya, soalnya ada urusan penting.
ya om rentah
saya pergi dulu ya
gue pergi dulu ya
Udah masak banyak, dia malah pulang.
Ya mungkin emang bukan jalannya, Pak, kayak gini.
Terus kamu pikir Bapak akan minta kamu untuk berhenti dekat si Sam?
Justru Bapak ingin kamu selalu deketin Sam.
Sampai semua keinginan Bapak ini terwujud.
Pak, tapi kan.
Ini kita gabut banget loh.
Ke mana kek, jalan-jalan kek, yuk.
kalian sekarang kurung mas sakit jakarta
Terus sekarang Roman di mana?
Ya udah pokoknya kalian ke sana sekarang.
Udah buruan ah.
Gue ngerti apa yang lo rasain.
Kehilangan banget. Tapi yang
gua ngerti apa lo rasain
Kalau Wulan itu bisa sembuh. Ya.
Lo belum sholat kan?
Mending sekarang kita sholat, kita berlima sholat.
Kita doa sama Allah.
Biar Wulan bisa sembuhin.
Kupanjatkan doa tulus dari dalam lubuk hati hamba.
Hamba mohon, sembuhkanlah Wulandari.
Jangan ambil dia.
Hamba ya Allah.
Beri hamba kesempatan.
Kabulkan doaku ini ya Allah.
Hwn.